Di sisi lainnya, rencana pemerintah memindahkan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan Timur ini membuat para aktivis lingkungan hidup khawatir.
Konversi hutan dan lahan untuk pembangunan ibu kota dapat merusak lingkungan sekitar.
Hasil kajian-kajian tersebut menyimpulkan bahwa lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah.
Sebagian Kabupaten Penajam Paser Utara, dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Presiden Joko Widodo sudah menyampaikan rencana pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan Timur.
Daerah yang dipilih sebagai lokasi di ibu kota baru adalah sebagian Kabupaten Penajam Paser Utara.
Dan Kabupaten Kutai Kartanegara.
Para aktivis lingkungan punya pandangan kritis terhadap rencana pemindahan ibu kota tersebut.
Pembangunan ibu kota baru akan menyebabkan konversi lahan dan hutan.
Hal ini akan mempengaruhi dan menurunkan daya dukung lingkungan.
Jadi kita bicara tentang Kalimantan, Kalimantan Timur, yang sebenarnya sudah terjadi degradasi lingkungan sejak lama.
Baik oleh persoalan persoalan pertambangan.
Dan kemudian juga persoalan.
Ekspansi kelapa sawit di kawasan hutan.
Kalimantan Timur secara keseluruhan juga punya kerusakan ekologis yang hampir sama gitu loh.
Meskipun disebabkan oleh penyebab yang lain.
Misalnya ekspansi perkebunan sawit, tambang batu bara, dan industri perkebunan skala besar seperti hutan tanaman industri.
Kebiasaan tidak berdisiplin dalam penentuan tata ruang dan efek urban sprawling.
atau efek menyebarkan kebunan sawit
Melebarnya pertumbuhan kota menjadi ancaman bagi hutan-hutan yang menjadi habitat orangutan.
Kita perkirakan konsentrasi orang hutan memang sudah tidak terlalu dekat dengan lokasi yang dibicarakan sekarang.
Tetapi efek sprawlingnya yang tadi saya sebutkan, efek melebarnya pertumbuhan ini.
Menyebabkan hutan-hutan yang masih sehat, yang menjadi habitat orang hutan terdampak.
Pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan Timur menurut para aktivis lingkungan ini bukanlah solusi yang tepat.
Karena justru akan memindahkan masalah baru dari Jakarta ke ibu kota baru tersebut.
Yang lebih tepat dilakukan adalah restorasi kota Jakarta ketimbang memindahkan ibu kota ke tempat lain.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Alize datang lagi.